Tidak hanya selebgram dunia, selebgram tanah air pun kini ramai-ramai tergiur upah endorsement.
Kita berbincang dengan salah satu selebgram tanah air, ada Natasha Rizky.
Aca, selamat malam.
Aca, udah berapa lama sih di endorse?
Aku di endorse dari semenjak pas udah nikah sih.
Sebelum nikah juga sempet, cuman banyak. Berapa tuh, 5
Itu setelah nikah.
Sekitar berapa? 5-6 tahun ya?
Ya, kayaknya sekitar 5 tahun deh, Kak.
Oke, seberapa sering sih Aca di endorse suatu produk?
Artinya apakah barang-barang ini atau penawaran endorsement ini datang setiap hari kah?
Jadi waktu dulu pas awal-awal itu, jadi memang mereka kayak cuman barter barang aja, Kak.
Ke kita, ke aku.
Nah, cuman makin ke sini kan semakin berkembang dan kayaknya semua orang jualan tuh rata-rata pakai Instagram.
Jadi akhirnya.
Mulai komersil lah, endorse ini.
Jadi mulai kita sebagai apa namanya selebgramnya, kita mulai ngeluarin fee untuk mereka.
Jadi sekarang ini ya bisa dibilang bisa jadi mata pencarian aku juga.
Jadi sebulan itu pasti ada.
Sebulan pasti ada. Berapa produk biasanya, di range berapa?
Kalau untuk followers aku sekarang sekitar.
Dan apa frekuensi artinya Aca harus konstan menampilkan produk itu baik dalam apa ya, foto, video atau Insta story itu berapa lama?
Apakah setiap hari kah selama satu bulan atau gimana?
Jadi tuh misalnya gini Kak, kalau misalnya yang online shop, produk online shop itu harganya kita lebih murah.
Aku lebih murahin. Tapi kalau misalnya produknya brand, brand besar, itu biasanya.
Harganya beda lagi dan itu macem-macem.
Dia bisa minta instastory aja, terus dia juga bisa minta video dan bahkan bisa borongan.
Jadi kayak bener-bener foto juga, video juga, instastory juga.
Oke, berarti si apa ya, Vivi endorsement ini menurut Aca jauh lebih menguntungkan dibandingkan tampil biasa.
Misalnya apa ya, kalau artis tuh misalnya main FTV kah, atau mungkin apa ya, ngisi acara.
Nge-MC atau apa itu. Ini lebih menguntungkan?
Ya sejauh ini sih emang ya banget sih, Kak. Jadi kalau dibandingkan dulu nih, maksudnya Aca syuting-syuting.
Pulang pagi sampai pergi pagi lagi, dibandingkan endorse cuman kayak foto-foto terus video dan tidak makan waktu banyak.
Terus kita bisa dapat harga yang hampir sama kayak kita main sinetron dulu, kayak main FTV 3 hari.
Jadi menurut aku makanya sekarang kayak udah males syuting gitu kalau sinetron udah nggak mau.
Jadi kayak emang endorse udah bener-bener.
Kalau untuk Aca sendiri ada ini nggak sih misalnya ketentuan yang harus ngendorse?
Artinya nggak semua barang bisa ditawarkan ke Aca kan, ke si selebgram ya kan.
Misalnya ada apanya kah, ada spesifikasinya kah, gimana?
Ya paling kalau term and conditionnya sih paling kalau Aca nggak nerima beauty product gitu.
Terus karena emang Aca juga ada sama salah satu brand kan. Terus satu lagi Aca juga nggak nerima kayak.
Barang-barang yang KW gitu loh, Kak, karena banyak juga mereka yang suka niru-niru.
Terus banyak juga yang mau endorse kayak pelangsing tinggi badan gitu. Kecuali kalau jus gitu aku masih nerima.
Tapi kalau yang udah obat-obatan gitu aku nggak berani nerima.
Sama satu lagi paling yang aku terima kebanyakan yang handmade sih, itu pasti aku terima.
Baju, jilbab gitu-gitu aku terima.
Ini sekarang kan lagi rame ini nih, Ca.
Pajak endorsement ke selebgram selebgram.
Menurut Aca gimana?
Untuk dari setiap produk yang Anca tampilkan.
Pembayaran fee untuk setiap produk.
Untuk di medsos, di Instagram gitu.
Memang udah ada ketentuannya dari awal atau misalnya.
Atau misalnya memang Aca terimanya segitu.
Artinya kan misalnya ini bukan kayak Aca tampil di TV.
Atau mungkin misalnya Aca apa ya ngisi FTV kan?
Jadi sekarang itu ada namanya grup manajemen endorse, Kak.
Jadi mereka yang mengelola apa si endorsement endorsement ini.
Jadi borongan gitu, Kak, endorse-nya.
Jadi dibuat satu grup dan ada yang ngelola.
Nah, Aca udah beberapa kali ikutan kayak gitu.
Nah, biasanya yang udah punya PT-nya.
Mereka ngasih tahu aja di awal.
Nah, nanti dia yang ngasih tahu ke Asya berarti bersihnya segini.
Kayak gitu sih.
Tapi kalau yang sebagian yang belum punya badan perusahaan.
Biasanya mereka ya udah.
Nggak ada potongan-potongan pajak atau segala macem gitu sih.
Apalagi kalau yang.
Jadi mereka nggak terlalu.
Ini banget sih sama yang namanya pajak.
Paling yang udah punya badan perusahaan.
Biasanya rata-rata yang ngomong gitu ke Aca di awal.
Oke, harusnya berarti itu kesadaran dari si selebgram yang di endorse sendiri ya.
Untuk membayar pajak atau tidak.
Tapi selama ini Aca bayar ya?
Selama ini sih Aca bayar kalau yang memang rata-rata yang endorse itu brand.
Jadi memang mereka kan jelas ada badan perusahaannya segala macam.
Nah, kalau misalnya online shop itu.
Kalau online shopnya jelas jumlahnya banyak.
Biasanya Aca membayar pajak.
Karena kan Aca hitungannya per bulan.
Jadi kayak gitu sih, Kak, Aca sesuaiin.
Ca, boleh tahu nggak sih?
Kalau tadi kan Syahrini tarif endorse nya kan 100 juta sampai 1 M tuh bahkan.
Kalau Aca ada di range berapa?
Kalau apa, Kak?
Kalau Aca di range berapa?
Tadi kayaknya disebut deh.
Berapa? Berapa dong?
Pokoknya ya sekitar followers aku kan juga masih.
1,6, maksudnya belum yang kayak Syahrini gitu loh, kayak.
Paling kayak sekitar di 5 sampai 10 lah.
Oke, seberapa ini sih, Ca?
Penasaran kalau misalnya seberapa.
Seberapa apa ya?
Seberapa menjanjikan khususnya bagi si pemberi produk?
Yang memberikan Aca fee atas apa ya?
Bahwa produk-produk mereka ini ketika ditaruh di sosmed.
Selebgram ini akan laku keras gitu.
Seberapa ininya hasilnya?
Jadi kan sekarang juga Instagram enak kan, Kak, ada insight.
Jadi kita tahu impression orang.
Setiap kita ngepost segala macem gitu.
Dan berapa banyak yang nge-view dan juga berapa banyak yang like.
Itu ngebantu banget.
Nah, cuman Aca udah tahu juga.
Jadi kita nih sebagai endorser.
Kalau ngepost itu kita ada jam-jamnya.
Jadi kayak misalnya kebanyakan online shop itu ataupun.
Kalau brand besar sih nggak terlalu.
Cuma kalau online shop kayaknya mereka tahu banget.
Jadi mereka itu sangat menghindari hari Jumat.
Karena orang pada libur besoknya weekend.
Jadi Jumat itu jarang banget online shop yang minta ngepost.
Nah, kebanyakan itu pasti kalaupun hari libur.
Hari Minggu itu benar-benar di jam prime time, kayak misalnya jam 10 pagi.
Atau misalnya malamnya kayak sekitar jam.
7 kayak gitu-gitu sih. Jadi memang ngaruh.
Lumayan ngaruh kalau kita sesuaiin sama jam postingnya.
Oke, jadi ternyata si pemberi endorse juga ngelihat ya.
Berapa viewsnya, berapa likesnya ketika si selebgram atau Aca misalnya ngepost gitu ya di Instagram.
Termasuk juga itu ada apa tadi bilangnya prime time.
Kayak nama program di CNN.

Dulu waktu pas zaman Aca followersnya belum nyampe sekarang.
Itu mungkin kalau ngepost kita bener-bener yang harus ngeliat banget nih jamnya.
Bener-bener yang aduh kalau ngepost kira-kira like-nya berapa ya segala macam gitu-gitu.
Nah, cuman sekarang semenjak udah di atas 1 M.
Saya alhamdulillah ternyata followersnya tuh aktif, Kak.
Jadi nggak cuman yang follow kita.
Nah, jadi sekarang Aca mau ngepost jam berapapun, alhamdulillah.
Like-nya itu pasti rata-rata selalu di atas.
15.000. Kecuali yang terlalu.
Komersil banget, maksudnya hard sell banget.
Biasanya mereka agak males nge-like.
Oke, tapi kalau buat si artisnya sendiri atau si seleb yang di endorse itu.
Kalau misalnya Aca pribadi agak pernah merasa terganggu nggak mungkin?
Ketika, oh ini berarti ini seleb endorse banget atau gimana.
Misalnya kalau artinya kan ketika Aca posting produk-produk di sosmed.
Di Instagram kan buat apa ya?
Pengikut atau followers yang loyal sama Aca.
Udah kecap banget tuh di mereka gitu.
Aca ini produk ini A, B, C gitu.
Ya, jadi dulu tuh ya biasa lah.
Pokoknya pas zaman-zaman endorse lagi hits-hitsnya banget.
Itu Aca juga sering, maksudnya dibilang, nah nih endorse apa segala macam.
Terus tapi sekarang itu kan juga udah banyak selebgram nih, Kak.
Yang tiba-tiba terkenal yang melalui Instagram.
Kita tuh sekarang mensiasati.
Artinya dengan speed kita itu harus dibagusin.
Dan jadi sekarang tuh kayaknya semua selebgram atau bahkan makeup artist pun.
Sekarang nih udah punya kamera gitu.
Jadi ke mana-mana tuh foto sekarang niat banget.
Jadi emang untuk buat bagusin feed Instagram.
Supaya nggak terlalu kelihatan berantakan untuk endorsan-endorsan gitu.
Jadi itu dia juga kenapa sebabnya kita milih produk yang akan endorse di endorse ke kita.
Kayak gitu sih.
Oke, thank you ya, Aca.
Bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
terima kasih indonesia connect di malam hari ini